Kita ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Per hari ini 21 September terdapat penambahan kasus sebanyak 4.176 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 248.852 kasus.
Ini merupakan kali kedua Indonesia bertambah kasus baru di atas 4.000 kasus.
Mereka yang sembuh bertambah 3.470 menjadi 180.797 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 124 orang sehingga total menjadi 9.677 jiwa.